Dan mulai hari ini pembatasan sosial berskala besar diterapkan di Malang Raya.
Melalui sambungan telepon sudah ada Wali Kota Malang, Jawa Timur, Bapak Sutiaji.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Assalamualaikum.
Bapak, bagaimana kemudian aturan penerapan PSBB di wilayah Malang Raya?
Apa Pak yang berbeda dengan penerapan di daerah lainnya?
Karena kita punya, kalau kita samakan dengan Surabaya Raya sama.
Karena kita mengikuti pergub ya.
Jadi satu itu dalam kaidah-kaidah umum. Kaidah khusus saya kira di sini kan Malang Raya.
Jadi orang-orang yang ber-KTP Malang Raya hanya dicek ketika dia tidak pakai physical distancing, maka itu harus dilakukan.
Contoh, mengendara mobil.
Ketika dia tidak satu rumah, maka yang di depan cukup satu.
Yang di belakang nanti.
Kalau mobil minibus gitu ya ada tiga orang.
Kalau sedan mungkin ya kanan kiri, ya, terus di depan hanya satu.
Ketika ada pengendara motor yang boncengan, maka dia harus dicek.
Benar-benar satu rumah atau tidak.
Itu kalau untuk sekat keluar masuknya kendaraan ke Malang Raya.
Pak, tapi kan kalau dibandingkan dengan sejumlah daerah lainnya, kita ambil contoh misalnya daerah Surabaya begitu yang sudah lebih dulu menerapkan PSBB.
Tapi faktanya masih banyak pelanggaran terjadi di sana.
Nah, untuk di kawasan Malang Raya sendiri, apa kemudian upaya yang akan dilakukan untuk memastikan bahwa bisa benar-benar efektif ini PSBB-nya?
Kita gini, agak lumayan lah meminimalisir pelanggaran.
karena kemarin kita sudah kami mengikuti
Melakukan simulasi 3 hari itu.
Salah satu di antaranya kemarin kan kita pakai simulasi penutupan pengecekan di checkpoint checkpoint itu.
Jadi banyak yang sudah viral bahwa masuk Malang harus melalui persyaratan ABC itu.
Terlebih hari ini pas hari Minggu.
Hari Minggu saya kira arus kendaraan kan tidak begitu banyak.
Yang kita lihat tadi ada mungkin kita ada.
Tiga atau empat kendaraan yang tidak patuh pada COVID.
Dari jeda waktu kisaran antara 20 sampai 25 menit.
Kita menjaring ada empat kalau salah kendaraan yang harus berputar arah.
Satu pakai motor dari Sidoarjo.
Tujuannya adalah dia minta tanda tangan ahli waris karena ada pensertifikatan tanah.
Setelah itu gini, udah.
Panjenengan di sini aja, you di sini aja.
Nanti biar yang dituju ini KTP-nya mana.
Saya waktu itu langsung menugaskan Pak Sek, Pak Sek, telepon Pak Lurah.
Pak Lurah untuk menjemput orang ini.
Sanksi sanksinya nanti akan diterapkan seperti apa, Pak?
Kami sesungguhnya sudah saya sampaikan.
Bahwa kunci keberhasilan itu adalah kan disiplin.
Membangun sebuah disiplin.
Harapan kami kan memang dari masyarakat.
Tapi masyarakat sudah alhamdulillah mulai terbangun dengan baik Kota Malang ini ya.
Dengan Kampung Tangguh.
Nah, yang dari atas punishment ini.
Punishment ini kami di Perwal kami atur.
Ya, ada teguran.
Ada teguran tertulis.
Sampai pada penutupan jenis usaha ketika dia melanggar.
Ada penarikan KTP ketika dia melanggar.
Penahanan atau harus mereka juga kami isolasi.
Ketika suhunya sudah melebihi dari 39.
Ditermogan, terus dirapid.
Kalau di rapidnya itu reaktif, maka kami harus kami arahkan ke isolasi.
Ini kan sudah berlangsung sejak pukul 12 malam tadi ya Pak.
Artinya sudah mau menuju ke 12 jam.
Sejak pertama kali diberlakukannya PSBB.
Kalau sejauh ini evaluasinya seperti apa?
Apa yang menjadi pelanggaran terbesar dan kendalanya apa, Pak, di lapangan?
Pengendara-pengendara rata-rata udah pakai masker.
Di pasar, tapi saya meninjau satu pasar, satu mal.
Kemarin kan sempat viral bahwa ada mal itu.
Salah satu tenannya mau buka.
Manajemen mengatakan bahwa ini sudah tutup, Pak, manajemen.
Tapi kalau ada ini nanti cek.
Saya minta cek pukul 10 tadi, saya belum dapat laporan dari Pol PP.
Apakah tenan ini buka atau tidak.
Tapi manajemen sudah minta tutup.
Pasar-pasar, tapi ada satu pasar dadakan.
Kan memang setiap minggu.
Ini minggu depan sudah kami minta untuk tutup.
Yang memang harus pakai physical distancing.
Pasar-pasar tradisional udah pakai ganjil genap.
Dan saya mohon sekali lagi masyarakat tidak usah ada kepanikan.
Itu kan ada yang lagi viral ya.
Membuang sayur dan lain sebagainya.
Ada informasi kalau pasar ditutup.
Padahal kan tidak.
Sehingga ini juga perlu dipahamkan pada masyarakat.
Hanya sekarang ganjil, besok genap.
Sekarang ganjil, besok genap.
Untuk menjaga physical distancing ini.
Dari semua aturan yang tadi sudah sempat Pak Sutiaji sebutkan ya.
Bagaimana kemudian untuk memastikan bahwa bantuan sosial yang nanti akan diberikan kepada masyarakat di wilayah Malang Kota ini bisa benar-benar tersampaikan dengan baik, Pak?
Nanti Mbak Mei bisa ngecek ya.
Kami sudah punya aplikasi.
Di sini semua masyarakat nanti bisa ngecek saya sudah terdata atau belum.
Kriteria sudah ditampilkan di sana.
Kalau yang sudah didaftar ya.
Oh, ini yang sudah masuk di rekeningnya sudah ada uang, tinggal cairan.
Oh, ini masih tahapan selanjutnya.
Di sana sudah masuk semua.
Saat ini sudah kurang lebih 70 ribuan KK ya.
Dari kuota kita 80.900 KK.
Untuk monitoring dan evaluasinya berarti bertahap setiap hari atau seperti apa, Pak?
Untuk memastikan bahwa benar-benar sampai tujuan.
Per real time, per jam kita lihat.
Itu lihat ini. Coba semuanya orang bisa melihat itu ya.
Bantuan dari APBN berapa.
Dari provinsi berapa.
Dari daerah berapa.
Terus dari donaturnya berapa.
Nanti terpublish semua itu.
Kita bicara soal Malang yang juga merupakan kota wisata ya Pak.
Salah satu destinasi wisata.
Sejauh ini bagaimana kemudian nanti antisipasinya terhadap dampak ekonomi?
Yang pastinya akan memberikan dampak ya terhadap adanya PSBB ini, Pak.
Itulah yang saya sampaikan pada masyarakat.
Untuk memutus mata rantai ini kan kita harus ada kebersamaan dan bahu membahu bahwa.
Masker dan lain sebagainya.
Karena kalau itu tidak kita mau disiplin, kapan bisa menyudahi COVID ini?
Ketika COVID ini tidak bisa menyudahi, saat ini aja.
Kami sudah pakai aplikasi kasir.
Ini baru sekarang.
Jadi.
Jadi asumsi positif, asumsi pendapatan dan pertumbuhan ekonomi kami.
Yang kemarin pertumbuhan ekonomi 5,7, sekarang udah turun tinggal.
Dan saya sampaikan pada seluruh masyarakat, ini jangan dibiarkan.
Ketika ini sampai September, kita sampai min ya pertumbuhan ekonomi kita.
Dan itu pertumbuhan ekonomi global kita juga terancam.
Kalau ini tidak kita selesaikan, maka tidak taat ya.
Jangan berharap Indonesia masih bisa seperti saat ini.
Jadi garda terdepannya adalah masyarakat.
Berarti fokusnya saat ini adalah bagaimana kemudian menerapkan physical distancing.
Dan benar-benar menaati aturan PSBB ya Pak ya.
Iya, bukan PSBC saja, Mbak.
Semuanya ada tidak ada PSBB.
Kita harus berperilaku ya.
SOP COVID itu.
Tapi sebelumnya ini sempat beredar kabar.
Dan juga sudah dibenarkan oleh Kabag Ops Polresta Malang Kota nih Pak.
Sempat ada seruan aksi yang menolak adanya PSBB.
Nah, bagaimana kemudian upaya Bapak dan juga jajaran lainnya ini untuk mengatasi hal tersebut?
Jadi kemarin ini.
Alhamdulillah terus saya ajak yang mau menggerakkan itu bertemu dengan kami.
Apa sih yang dimaksud ya.
Di bansos yang kita bangun.
Ya, alhamdulillah sudah, Pak.
Berarti saya harus mengkomunikasikan pada satu dua orang atau kelompok yang merasa bahwa.
Oh, ini sistemnya kok masih demikian gitu.
Jadi dia belum tahu.
Artinya masyarakat yang tidak.
Satu ya itu.
PSBB itu difahami seperti lockdown.
Sehingga inilah perlu hanya satu dua kelompok yang membawa ke yang berpikiran demikian.
Tapi setelah kami jelaskan.
Dan itu tidak terjadi apa-apa.
Terima kasih banyak Wali Kota Malang.
Bapak Sutiaji sudah bergabung bersama kami.
Kita sama-sama pantau ya.
Bagaimana kemudian nanti penerapan PSBB di wilayah Malang Raya.
Terima kasih Bapak, selamat siang.